Anda masih bersama CNN Indonesia Breaking News dan selanjutnya kita tersambung dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama. Selamat sore, Dito.
Ya, Dito, hari ini tembus rekor 20.000 kasus begitu ya. Kita ingin mendengarkan apa respon Pemprov DKI, gubernur atau wakil gubernur terkait rekor harian kasus.
Yang hari ini mencapai 20 ribu kasus, apakah kemudian akan ada kebijakan baru yang akan dilahirkan lagi termasuk kebijakan WFH 75% hari ini?
Ya, halo, selamat sore. Memang diketahui bahwa rekor 20.000 kasus itu memang secara nasional untuk di DKI Jakarta sendiri.
Memang kami dapat informasi dari laman Corona dan Jakarta ini sendiri.
Memang informasi terakhir itu masih merujuk pada hari Rabu tanggal 23 Juni lalu itu kasus penambahan itu sendiri itu berkisar sekitar 3.000 orang, 3.514.
tiga lima ratus empat belas orang atau lebih banyak dari jumlah kasus sembuh yang bertambah sebanyak satu satu ratus tiga puluh enam
Dan memang karena itu kita ketahui bahwa di Jakarta sendiri masih mengalami mungkin bisa disebut kondisi kritis untuk pandemi COVID-19 sendiri karena memang lonjakan kasus yang luar biasa banyak ya.
Nah, perlu mungkin diketahui salah satu langkah yang kami belum dapat keterangan resmi dari Gubernur DKI Jakarta maupun juga dari Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza terkait dengan lonjakan kasus yang terjadi secara nasional ini.
Tapi memang beberapa hal yang telah dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk menanggulangi kasus COVID-19 yaitu adalah untuk mengurangi mobilitas warga masyarakat.
Sebagaimana diketahui bahwa dalam PPKM Mikro sendiri dibatasi bahwa di zona merah itu hanya diperbolehkan maksimal 25 orang yang datang bekerja di kantor.
Tapi untuk Jakarta aturan itu tidak melihat zonasi, artinya setiap perkantoran mewajibkan maksimal 25% pegawainya bekerja di kantor atau 75% pegawai harus WFH atau work from home.
Nah, terkait hal ini sendiri, memang para epidemiolog sendiri masih gimana ya, masih ragu dengan kemampuan PPKM Mikro ini sendiri, karena memang perlu diketahui bahwa meskipun diizinkan untuk bekerja maksimal 25%, tapi pengawasannya akan sangat sulit dilakukan.
Sebagaimana disampaikan oleh Kepala Dinas Tenaga Kerja, Transmigrasi dan Energi DKI Jakarta, tugas pengawas yang dimiliki oleh dinas sendiri hanya berjumlah 59 orang.
Dari 59 orang tersebut, mereka juga dibagi shiftnya, ada yang WF.
Ada yang WFH, dan ada yang turun ke lapangan, sehingga sangat sulit rasanya untuk memastikan bahwa ribuan perusahaan atau tempat kantor yang ada di DKI Jakarta mematuhi protokol PPKM Mikro dengan pembatasan kerja maksimal 25% di gedung perkantoran.
Tapi oleh karena itu memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga berharap dari kerjasama dari masyarakat dalam hal ini apabila pegawai melihat bahwa kantor tidak mentaati aturan WFH ini sendiri, mereka bisa melapor melalui aplikasi Jaki ataupun ke laman resmi Pemprov DKI Jakarta sendiri.
Terkait dengan mengapa sangat penting WFH 75% ini dijalankan oleh semua pihak, itu akan untuk mengurangi mobilitas.
Dari Pak Anies Baswedan ketika hari ulang tahun Jakarta sendiri mengatakan ketika Jakarta pada saat mereka mencapai rekor 5.000 kasus lebih.
Pada saat itu 16% kasusnya ternyata berasal dari anak-anak di bawah 18 tahun.
Di mana anak-anak berusia 5 sampai 18 tahun itu berkontribusi sebanyak 12% dan balita sebesar 4%.
Tugas Ratmono mengatakan pada saat lonjakan saat ini terjadi, 50% atau lebih pasien baru itu merupakan ibu rumah tangga yang mengaku mereka tidak banyak berkegiatan di luar rumah.
Dan mereka juga bingung berasal tertular dari siapa.
Oleh karena itu memang kuat dugaan bahwa memang terjadi klaster di perkantoran yang akhirnya merebak menjadi klaster di keluarga.
Oleh karena itu memang perlu sekali lagi pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk berusaha mengatasi masalahnya di hulunya di masyarakat.
Dan juga mengatasinya di hilirnya.
oleh karena itu memang perlu sekali lagi pemerintah provincial dki jakarta untuk berusaha mengatasi masalahnya di sekolah

oleh karena itu memang perlu sekali lagi pemerintah provincial dki jakarta untuk berusaha mengatasi masalahnya di sekolah
oleh karena itu memang perlu sekali lagi pemerintah provincial dki jakarta untuk berusaha mengatasi masalahnya di sekolah